Karena sekarang jamnya makan siang, mungkin saat ini Anda sedang menyantap makan siang.
Atau Anda mungkin belum punya gambaran akan makan siang di mana.
Ada satu referensi bagi Anda, ini di Bandung, Jawa Barat.
Ada bakso raksasa yang beratnya 2 kg.
Bakso ini bisa jadi pilihan petualangan kuliner Anda.
Bandung memang terkenal sebagai surga kuliner.
Salah satu yang harus Anda coba bila berkunjung ke Kota Kembang ini adalah bakso raksasa.

Saya juga bingung ini gimana caranya.
Jadi di bagian luarnya itu dibuat dari daging paha, sementara untuk bagian dalamnya itu dari daging iga.
Kata bapaknya kalau saya bisa ngabisin satu ini sendirian, saya nggak perlu bayar.
Jadi saya mau coba habisin sekarang.
Ternyata, kehadiran bakso raksasa ini tidak hanya menarik minat warga Bandung.
Tapi juga pembeli dari luar kota.
Tadi pertama lihat dari luar dikira bola futsal.
Terus wah benar-benar parah.
Tapi mantap rasanya, mantap.
Dalam satu hari, Laman, sang pemilik bisa menjual 50 bakso raksasa.
Meski begitu, sebenarnya tidak banyak untung yang diraup dari penjualan bakso raksasa.
Daging sapi kan lagi mahal ya, Bu, ya?
Ibu emangnya untung kalau bikin bakso sebesar ini?
Ya kan alhamdulillah aja.
Bisa rame itu kan nggak beli yang kecil.
Kan beli yang gede.
Kalau mereka beli yang gede kan datang banyak gitu kan.
Pasti ada yang beli yang kecil.
Nggak mungkin semuanya beli yang gede.
Berkat bakso raksasa penarik perhatian ini,
Laman mengaku kini bisa mendapat omset 8 hingga 10 juta rupiah per hari.
Ternyata saya tidak sanggup untuk menghabiskan bakso ini sendirian.
Tapi bagi Anda yang penasaran
Pengen coba sendiri bakso sebesar 2 kg, bisa datang langsung ke Bandung.
Tepatnya di dekat gerbang tol Pasteur, dan membeli bakso ini dengan harga Rp150.000.
Katrina Inandia, Bandung.